Upaya pemenuhan kriteria standar kompetensi guru melalui pelatihan menjadi hal penting untuk meningkatkan profesionalisme guru di tanah air.
Komitmen pemerintah Kabupaten Musi Banyuasin yang menggelar program pelatihan bagi ribuan guru di wilayahnya berhasil menyabet rekor MURI.
Koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung di Kabupaten Musi Banyuasin, Sumatera Selatan.
Sufi, selamat siang. Apa kemudian implementasi yang diharapkan bagi dunia pendidikan dengan adanya program diseminasi ini bagi guru?
Di Musi Banyuasin, Sufi?
Iya, Ferdi. Baru saja hari ini Kabupaten Musi Banyuasin berhasil memecahkan rekor muri di bidang pendidikan.
Karena telah menggelar pelatihan dengan peserta guru terbanyak.
Sebanyak 1.500 orang guru mengikuti pelatihan di hari ini yang dibagi menjadi 32 kelas.
Di mana masing-masing kelas terdiri dari 40 sampai 150 orang guru.
Nah, pelatihan berlangsung.
Selama 2 jam. Namun pelatihan ini ternyata tidak hanya digelar hari ini karena memang program pelatihan yang masuk dalam rangkaian festival diseminasi.
Di Kabupaten Musi Banyuasin ini sudah digelar sejak tahun
Nah, kalau Anda bertanya mengenai output apa yang akan dihasilkan bagi upaya pendidikan, upaya peningkatan mutu pendidikan di Kabupaten Musi Banyuasin.
Saat ini saya sudah bersama dengan dua orang petinggi atau dua orang yang lebih memahami sebenarnya apa tujuan dari kegiatan pelatihan ini digelar.
Yang pertama adalah ada.
Bupati Musi Banyuasin Pak Dodi Alex Nurdin.
Selamat siang, Pak.
Pak, selamat karena Kabupaten Bapak baru saja memecahkan rekor muri di bidang pendidikan.
Namun sesungguhnya kita pasti ingin tahu Pak, ini tujuannya untuk apa nih Pak?
Pelatihan bagi sekian ribu guru di kabupaten ini?
Ya, kami di Musi Banyuasin percaya bahwa kecakapan guru atau skill dari guru itu adalah yang menentukan kualitas pendidikan.
Secara terus-menerus kita harus memberikan refreshing ya, refreshing courses, termasuk dalamnya diberikan pelatihan-pelatihan.
Karena guru itu kan selalu menghadapi tantangan yang berbeda.
Dan sekarang tantangannya sudah beda, zaman sekarang sudah beda.
Sehingga mereka harus diberikan pelatihan secara terus-menerus reguler.
Baik dalam masa prajabatan mereka maupun pada saat sudah menjabat.
Kalau itu dilakukan.
Saya yakin kualitas pendidikan kita akan meningkat dari tahun ke tahun.
Nah, Kabupaten Musi Banyuasin sendiri menggandeng Putra Sampurna Foundation School Development Outreach.
Ada Pak Gusman Yahya yang punya program pelatihannya.
Pak Gusman, sebenarnya pelatihan seperti apa yang diberikan bagi ribuan guru ini?
Untuk bisa sejalan atau sinergi dengan tujuan dari Kabupaten Musi Banyuasin sendiri?
Pelatihan yang diberikan lebih ke program in service.
Khususnya untuk kemampuan meningkatkan kemampuan pedagogis dari guru-guru yang ada.
Namun yang perlu kita lihat adalah bahwa ini.
Program ini berada dalam kerangka dua program.
Di mana Lighthouse School Program itu adalah program pembinaan sekolah.
Untuk menjadi sekolah yang unggul dan menjadi model bagi sekolah-sekolah lainnya.
Dan yang program yang kedua itu adalah Pusat Belajar Guru Musi Banyuasin.
Pusat Belajar Guru Musi Banyuasin itu adalah didirikan.
Untuk bisa menciptakan pelatihan yang mandiri dan berkesinambungan bagi guru-guru yang ada di Musi Banyuasin.
Pendekatan kami berbeda.
Yang kami tekankan di sini adalah supaya guru-guru di Musi Banyuasin punya potensi.
Untuk bisa memberikan pelatihan bagi guru-guru yang ada.
Sehingga tidak harus menunggu pelatihan-pelatihan yang disasar dari pusat.
Dari pemerintah pusat.
Sehingga mereka bisa secara continuous untuk bisa melakukan pelatihan-pelatihan.
Sehingga bisa mengembangkan pelatihan-pelatihan itu sendiri.
Dan juga berbagi terhadap mitra-mitra guru yang ada di Kabupaten Musi Banyuasin.

oke kembali lagi kepada pak bupati pak ini

Jumlah guru di kabupaten ini sendiri terdapat sekitar 10.000 orang begitu ya Pak ya.
Nantinya output dari pelatihan ini sendiri akan mulai tampak.
Itu kira-kira dalam waktu berapa lama lagi?
Kemudian nantinya kelanjutannya ke depannya akan seperti apa?
Jadi kita bikin konsepnya itu berkelanjutan ya.
Jadi sustainability tadi itu yang menjadi salah satu konsep dari pembelajaran guru.
Tadi disebutkan bahwa pusat pembelajaran guru atau Teacher Learning Center.
Itu akan menjadikan core.
Bagaimana pelatihan ini terus akan revolving.
Jadi kalau sekarang yang ada 1.500.
Nanti diharapkan mereka tentu bisa menularkan kecakapan.
Ataupun misalnya skill yang mereka dapatkan ini.
Dari ilmu-ilmu yang diajarkan tadi kepada rekan-rekan guru yang lain.
Dan tentu kita nggak nutup kemungkinan bahwa tentu kita juga bisa mengadakan kerjasama.

bagaimana yang seperti yang saya katakan tadi
Luar dalam hal ini.
Bagaimana yang seperti saya katakan tadi.
Kecakapan guru itu adalah
Syarat mutlak untuk meningkatkan kualitas pendidikan.
Nah, mungkin satu kalimat dari kedua.
Dari Pak Gusman dan juga Pak Dodi.
Ini kan memecahkan rekor muri.
Bagaimana Bapak menanggapi atau menerima pemecahan rekor MURI ini sendiri, Pak?
Ya, rekor muri itu adalah satu achievement.
Tetapi sebetulnya bukan tujuan utama dari kegiatan ini.
Tujuan utama dari kegiatan ini adalah bagaimana kualitas pendidikan Musi Banyuasin.
Akan meningkat karena guru-gurunya cakap.
Guru-gurunya mempunyai skill yang tinggi.
Guru-gurunya mempunyai ilmu pedagogik yang bisa dijadikan semacam ranking di dalam dunia pendidikan.
Jadi kalau ini 1.500 memecahkan rekor muri.
Alhamdulillah, karena barangkali baru pertama kali.
Tetapi yang saya lebih tekankan lagi bahwa ini adalah konsep keberlanjutan dari ini.
Oke, kalau Pak Gusman sendiri karena ini programnya ternyata memperoleh ikut dalam bagian penerimaan rekor MURI juga.
Kalau saya melihatnya ini sebagai motivasi, sebagai kado bagi guru-guru di Hari Guru Nasional.
Musi Banyuasin, saya terima kasih kepada pemerintah Kabupaten Musi Banyuasin.
Yang punya komitmen untuk memajukan gurunya.
Tidak hanya dalam tempo yang singkat, tapi juga berkelanjutan.
Oke, baik. Terima kasih. Selamat atas pemecahan rekor murinya.
Ya, Ferdi, baru saja kita sudah mendengar bahwa memang tujuan.
Dari pelatihan yang sudah digelar selama 2 tahun terakhir ini.
Dan masih akan berkelanjutan selama 2 tahun ke depan adalah untuk meningkatkan mutu pendidikan di Indonesia.
Dan ini merupakan langkah yang besar untuk memajukan anak bangsa.
Dan yang pastinya akan memberikan manfaat sangat besar bagi Indonesia.
Kembali kepada Anda, Ferdi.
Baik, harapan itu kita aminkan agar pendidikan Indonesia menjadi semakin lebih baik.
Terima kasih Sufiani Tanjung dari Kabupaten Musi Banyuasin, Sumatera Selatan.